Apa yang kamu lakukan? Mana aku tahu. Jaka, lihat itu. Kau pasti dapat kura-kura itu.
sampai jumpa di video selanjutnya
Tapi bagaimana denganku?
Aku jadi seperti ini?
Kita harus bergegas.
Aku sudah tidak kuat lagi.
Kita akan sampai di Pintu Semeru.
Kami tidak akan membiarkan kalian pergi ke kuil Minto Semeru.
Padepokan Tapak Jabar tidak akan mengizinkan kalian lewat.
Aku akan mempercepat pertarungan ini.
Aku harus memisahkan mereka berdua.
Kenapa kamu malah ke sini, Jaka?
Dan untuk apa alat pancing itu?
Tempat ini yang diceritakan kepala desa.
Aku benci dengan cerita itu.
Kita harus bertemu dan berbicara dengan demit kura-kura itu.
Makhluk itu yang membuat keluargaku berantakan.
Sudah, kamu tenang saja.
Ya mana aku tahu.
Kau pasti demit kura-kura itu.
Kau yang merusak keluargaku.
Akan kubalas kematian orang tuaku.
aku telah membicarakan dan berdoa
Bagaimana menurut sedulur?
Kalau kita meminta bantuan kepada sedulur kita.
Sunan Giri dan Sunan Derajat.
Untuk menangani masalah Kalawangsa.
Sepertinya ada benarnya.
Kita harus meminta bantuan kepada para dewan wali.
Sedulur kita yang lain.
Ada yang ingin aku bicarakan mengenai Jaka Tingkir.
Silakan, katakan saja.
Dia membawa seorang sahabat.
Yang seolah terikat takdir dengannya.
Aku memberi tugas kepada Jaka Tingkir.
Untuk menyelesaikan masalah sahabatnya.
Lalu bagaimana keadaannya sekarang?
Maukah sedulur menemaniku?
Untuk mengawasi Jaka Tingkir.
Sebelum kita meminta bantuan.
Kepada sedulur Sunan Giri.
Dan sedulur Sunan Drajat.
Untuk mengatasi Kalawangsa.
Aku juga ingin tahu keadaan Jagat ini sekarang.
Aku makin ingin menguji keberanianmu, bocah.
Rekanku tidak akan pernah takut.
Apakah kamu menyadarinya?
Yang selama ini telah mengisap.
Kekuatan yang ada di dalam tubuhmu.
Kalau kamu bilang terus terang.
Aku tidak akan.
Berhentilah menimpali setiap perkataanku.
Rasa ketakutan yang sebenarnya.
Jika kita membagi rasa itu?
Kita yang ada di dalam tubuh Jaka?
Berilah keselamatan pada kami.
Cepatlah.
Sarah ketul.
Betul, sadarlah.
Kamu tidak apa-apa?
Ayo kita pergi dari sini.
Lama tidak berjumpa.
Apa yang dimaksud dengan demit kura-kura itu?
Kau dengar suara itu?
Sudah mulai mengganggu penduduk kampung.
Kita harus bagaimana?
Kita harus mengalahkannya.
Sebelum semuanya hancur.
Agar kutukanmu bisa terangkat penuh.
Mungkin kita harus memusnahkannya.
Eh, Jaka, Jaka.
Aku takut sendirian ini.
jaka tunggu aku
is bukan senang
kalau ada abu
kamu pas k besinar